Tersangka INA masuk melalui pintu belakang menuju ruang reskrim Polres Majalengka pada Jumat siang.
Kedatangan tersangka sempat mengecoh para jurnalis yang telah lama menunggu kedatangannya.
Hanya kuasa hukumnya saja yang terlihat di pintu belakang.
Sementara INA sudah berada di dalam ruangan pemeriksaan.
Tadi kita mulai pemeriksaan dimulai pukul 15.30 waktu jeda maghrib.
Kita istirahat sekalian isoma berikut makan malam.
Untuk lanjutan dari pemeriksaan sendiri kita akan lanjutkan lepas sisa.
Pemeriksaan terhadap INA yang berlangsung hingga Sabtu dini hari ini membuat tersangka langsung ditahan.
Hal tersebut dilakukan untuk memudahkan pemeriksaan selanjutnya oleh petugas terkait penyalahgunaan senjata api yang dimilikinya.
Sementara itu, kuasa hukum tersangka meminta kepada Polres Majalengka.
Untuk menangguhkan penahanan terhadap kliennya yang tengah tersandung kasus penembakan ini.
Hal tersebut dikarenakan tersangka kooperatif dengan pihak kepolisian.
Kondisi klien ya baik-baik aja, menjawab dengan lancar dan beliau menyampaikan apa yang dia lihat, dia alami saat malam itu.
Tidak lebih tidak kurang.
Itu kenapa bisa langsung ditahan?
Ya, karena penahanan kan itu kan hak.
Prerogatif penyidik, subjektivitas penyidik.
Jadi kita juga tidak bisa mengelak.
Mungkin upaya yang nanti akan kita lakukan, mungkin akan membuat surat penangguhan, kurang lebih seperti itu.
Sebelumnya, seorang yang diduga pejabat PNS Pemda Majalengka.
Diduga melakukan tindak kekerasan terhadap seorang kontraktor saat tengah ditagih utang pada Minggu 10 November.
Dari informasi yang didapatkan, pelaku merupakan anak kedua dari Bupati Majalengka Karna Sobahi.
Akibat kejadian ini, kontraktor tersebut mendapat luka tembakan di bagian lengan.
Yanuar Aditya, Majalengka, Jawa Barat.